Ya, sebagai negara demokrasi dengan jumlah media massa yang cukup banyak,
Pers Indonesia dituntut agar tetap menjaga netralitas.
Agar tidak berselingkuh dengan kepentingan politik.
Menjadi mata dan telinga masyarakat bagaimana insan pers yang ideal di tahun politik.
Dan apa saja tantangan pers Indonesia saat ini?
Kita akan bahas malam hari ini, saya sudah bersama dengan para senior-senior saya malam hari ini.
Ada Bang Abdul Manan, Ketua Aliansi Jurnalis Independen.
Atau Aji, selamat malam.
Ada Pak Margiono di sebelah saya dari Ketua Persatuan Wartawan Indonesia atau PWI.
Selamat malam Pak Margiono.
Dan sudah ada Mas Arief Suditomo dari Komisi 1 DPR RI yang juga mantan wartawan.
Meskipun katanya kalau wartawan ini belum pernah pensiun ya Mas.
Nggak akan.
Gak akan pernah pensiun.
Kita malam hari ini membahas mengenai bagaimana pers di tahun politik ya.
Apalagi di tahun 2018 dan juga 2019.
Di tengah kondisi polarisasi di masyarakat yang tengah terjadi saat ini.
Bagaimana kemudian positioning pers dimulai.
Ataupun berada begitu.
Tapi saya ingin mulai dulu dari Pak Margiono ini.
Pak Margiono dari hari pers kemarin.
Ada satu pernyataan yang menarik ini Pak Margiono.
Yang kemudian ditangkap ya oleh teman-teman media juga dan juga mungkin masyarakat.
Mengenai pidato dari Pak Margiono ini.
Yang cukup menarik perhatian sampai dengan hari ini.
Mungkin kita ingin tahu kemudian penjelasan dari Pak Margiono.
Agar kemudian agar ini menjadi terang benderang.
Ini apa yang kemudian Pak Margiono sampaikan di hari pers kemarin.
Maksudnya apa ini Pak?
Kira-kira apa itu sebatas pujian atau kemudian jangan sampai nanti masyarakat membawanya ke ranah yang lain begitu?
Yang kira-kira masyarakat Sumatera Barat agar kurang lebih saya menangkapnya begitu ya Pak Mario.
Agar untuk kembali memilih Presiden Jokowi di tahun 2019 nanti.
Nggak ada pernyataan saya.
Mungkin pernyataan yang memberikan suara.
Nah, ada kalau pernyataan itu.
Yang satu, saya mendoakan semoga Pak Jokowi datang ke Hari Pers Nasional 6 kali lagi.
Yang kedua, mungkin yang pernyataan saya ada tulisan di spanduk-spanduk banyak sekali di sana.
Mau kasih gitu kan.
Mau kasih Pak Jokowi.
Terima kasih begitu ya.
Terima kasih atau mau kasih.
Ini Pak Jokowi kan sudah memberi banyak sekali ke masyarakat Sumatera Barat.
Pemerintah maksud saya.
Memberi banyak sekali ke Sumatera Barat dalam kaitan dengan Hari Pers Nasional.
Jadi kalau kalian mau kasih, mau kasih apa?
Saya bilang begitu kan anunya.
Dengan spontan saya jawab ya kalau mau kasih ya kasih suara lah.
Ya begitu aja.
Tapi memang dalam hari pers nasional kemarin pemerintah banyak sekali memberi ke Sumatera Barat.
Jadi kementerian itu ada berapa puluh kementerian.
Ada 20 kementerian yang turun memberikan programnya.
Yang pengentasan kemiskinan, ada santunan, ada pendidikan dan pelatihan.
Ada pengemasan pariwisata, ada jalan tol.
Rehabilitasi dan pencanangan 1.000 rumah gadang.
Kemudian ada juga perhatian presiden ke tokoh pers nasional Adi Negoro yang dia datang ke rumah.
Banyak sekali yang diberi oleh pemerintah.
Jadi memang kemudian pers harus objektif juga menilai apa yang baik dari pemerintah.
Menurut saya begitu.
Jadi saya sebagai penanggung jawab Hari Pers Nasional merasa bangga, mengapresiasi pemerintah, mengapresiasi presiden.
Sebenarnya yang tercetus di hati nurani saya itu.
Tapi kemudian ditangkap masyarakat.
Berbeda ya. Ini.
Menurut saya biasa aja.
Jadi tidak ada tendensius ke situ ya Pak?
Nah, itu kan agar kemudian menjadi terang kan.
Masyarakat menganggap itu apa?
Tapi tidak ada arah ke sana.
Ada arah juga nggak apa-apa.
Saya spontan aja.
Apakah itu arah atau bukan arah?
Tapi menurut saya masyarakat Sumatera Barat harus berterima kasih kepada pemerintah, kepada presiden.
Bahwa perhatian pemerintah dan presiden.
Dalam kaitan dengan representasi sangat besar. Sangat besar.
Kalau dalam perspektif Pak Margiono, bagaimana Pak refleksi Hari Pers yang kemarin sudah dilangsungkan ya?
Apa yang kemudian menjadi catatan pribadi dari Pak Margiono?
Jadi Hari Pers Nasional selalu dibangun dengan dua target.
Selalu dibangun dengan dua target.
Yang pertama, manfaat bagi pers.
Melakukan evaluasi, melakukan koreksi.
manfaat yang dibangun dengan dua target
Yang besar bagi tuan rumah di mana hari pers dilaksanakan.
Dua itu yang selalu jadi.
Ini ada nggak ini manfaatnya buat daerah di mana kita melakukan Hari Pers Nasional.
Karena kan selalu diselenggarakan di berbeda-beda.
Iya, di tempat.
Jadi di pers juga harus ada manfaatnya.
Karena itu kita lakukan konvensi tentang pers.
Evaluasi tentang perjalanan kita.
Tentang kebebasan pers.
Tentang tantangan media saat ini.
Tentang media sosial.
Jadi isinya juga tetap balik pada seberapa jauh pers bisa memberikan manfaat.
Bagi masyarakat, bagi publik.
Sesuai dengan tugas pers bagaimana yang diatur dalam undang undang.
Dan yang konkret bagi masyarakat juga balik kita lakukan.
Seperti yang di Sumatera Barat.
Jadi dari hampir 100 item kegiatan yang dalam kaitan dengan Hari Pers Nasional.
Jadi itu yang kemarin menjadi refleksi utama dari Hari Pers yang diselenggarakan di Sumatera Barat.
Baik, saya ingin ke Mas Abdul Manan.
Mas Abdul Manan ada pendapat mengenai tadi?
Kita flashback sedikit mengenai tadi apa yang disampaikan oleh Pak Margiono ya.
Mengenai tidak ada tendensi politik.
Itu kan agar kemudian dijelaskan di publik.
Dan apa kemudian refleksi pribadi dari Mas Abdul Manan dan teman-teman Aji untuk Hari Pers kemarin?
Saya tahu Mas Margiono.
Pernah beberapa kali ngobrol.
Tapi pernyataan Mas Margiono di HPN itu memang membuat repot saya juga.
Karena ada beberapa pertanyaan.
Bikin repot itu Pak Margiono gimana ini?
Pertanyaan ke saya.
Apakah pantas misalnya ketua organisasi wartawan seperti memberikan dukungan politik secara terbuka?
Pasti bantu saya Anda.
Ya, mungkin itu gurauan.
Tapi itu gurauan yang berisiko.
Karena akan menimbulkan kesan bahwa wartawan tidak independen.
Memberikan dukungan politik secara terbuka.
Ya walaupun saya sampaikan berpolitik itu hak pribadi.
Hak setiap orang.
Tapi kalau kita berbicara atas nama organisasi wartawan yang mungkin harus lebih berhati-hati.
Karena imbasnya mungkin bukan hanya ke Mas Margiono, tapi ke juga.
Dan ke komunitas wartawan secara keseluruhan.
Tapi saya kira tadi disampaikan oleh Mas Margiono.
Ya, tapi karena disampaikan secara terbuka.
Itu menimbulkan pertanyaan soal independensi Mas Margiono sebagai wartawan.
Refleksi peringatan Hari Pers.
Yang Aji sendiri tidak mengakui hari pers.
Februari sebagai hari pers.
Pertama karena ini apa?
Kita kan tantangan yang dihadapi oleh pers itu agak banyak misalnya.
Dari segi kebebasan.
Aji menilai bahwa tidak benar bahwa kita ini sangat bebas.
Karena kita masih punya undang-undang yang bisa memenjarakan wartawan.
Di KUHP ada dan malah dipertahankan di RKUHP.
Penghinaan presiden dan pencemaran nama baik.
Juga angka kekerasan terhadap wartawan masih tinggi.
Yang menurut data AJI tahun 2017 masih 60.
Ya, turun sedikit dari tahun 2016.
Yang 70-an lebih.
Kita juga masih punya banyak catatan.
Karena laporan ke Dewan Pers sangat tinggi.
Dan juga soal berkaca dari pengalaman Pilpres.
Dan pilkada tahun kemarin di DKI.
Ada banyak pertanyaan soal independensi media.
Karena ya kita tahu bahwa media kita akan dimiliki oleh.
Hanya kurang dari 12 korporasi besar.
Dan sebagian punya afiliasi ke partai politik.
Itu jadi pertanyaan.
Dan yang ketiga soal kesejahteraan.
Ini jadi salah satu concern besar juga bagi Aji.
Jadi ada tiga poin utama ya Mas ya?
Yang kemudian menjadi concern.
Dan itu yang mengapa kita mengkritik HPN itu.
Banyak PR besar di pers.
Yang harusnya menjadi concern komunitas pers.
Dan itu yang sering kali luput dari.
Jangkauan perhatian di HPN.
Tapi ini kan kemudian masalah yang kemudian setiap tahun menjadi pembahasan ya.
Mas Abdul Manan ini lagi-lagi setiap tahun.
Bagaimana kemudian teman-teman Aji melihat ini?
Tapi salahnya Aji itu tidak ikut di HPN.
Nah, tadi kan juga dulu.
Jadi maksud saya kalau dia ikut.
Pasti akan bisa mewarnai hari pers.
Mengajukan agenda agenda yang penting.
Sebenarnya kekerasan wartawan.
Kebebasan itu juga dibahas.
Tapi kalau Aji punya konsep yang lebih.
Bagus.
Dimasukkan di programnya.
Hari Pers Nasional.
Akan lebih bagus.
Pikirannya kan top.
Dalam soal ini.
Kita sudah melakukan langkah maju.
Dan kita juga berkomunikasi dengan PWI.
Makanya kita tahun kemarin bikin seminar.
Membahas soal mereview kemungkinan.
Merevisi tanggal HPN.
Dan kita secara resmi.
AJI dan IJTI.
Menyampaikan permohonan secara resmi.
Ke Dewan Pers.
Untuk membahas usulan kami.
Untuk mengubah hari pers.
Dan kita masih menunggu.
Dari Dewan Pers.
Nah, itu ya menjadi refleksi-refleksi.
Di hari pers kemarin.
Saya ingin ke Mas Arief.
Tapi kita harus break dulu.
Mas Arief, kita tahan dulu.
kami akan segera kembali
Dengan perbincangan mengenai
Bagaimana wartawan dan juga pers kita.
Di tahun politik di.

Membahas mengenai bagaimana posisi pers di tengah tahun politik yang tengah berlangsung dan akan berlangsung di tahun 2019. Saya ingin ke Mas Arief Suditomo.
Yang pernah ada berkecimpung di dunia wartawan sejak lama begitu.
Bagaimana Mas Arief melihat refleksi hari pers kita kemarin ataupun pers kita saat ini?
Saya pikir kita memang bangsa ini perlu momentum ya untuk.
Untuk melihat kembali apa-apa saja yang sudah kita lakukan.
Khususnya dari sektor media.
Karena dalam situasi seperti saat ini.
Di mana tantangan media itu bukan saja pada dari eksternal.
Tapi juga dari internalnya.
Bagaimana sekarang media mainstream itu harus meningkatkan kualitas kerja mereka.
Karena sekarang mereka berhadapan dengan sosial media.
Dalam situasi ini, pekerja pers itu makin lama makin sedikit.
Tapi jurnalisnya makin lama makin banyak.
Karena yang sekarang menjadi jurnalis sekarang bisa ada konsep citizen journalism.
Orang yang bukan jurnalis bisa jadi jurnalis.
Menulis dengan berbagai macam platform.
Bisa di berbagai apa, di internet, di sosmed dan lain-lain.
Dan itu yang pada akhirnya membuat wartawan mainstream.
Itu mendapatkan pesaing yang amat sangat keras.
Karena kalau saya lihat generasi milenial.
Mereka sudah tidak baca koran seperti saya.
Mereka sudah tidak mendengar radio seperti saya.
Cara mereka Atau bahkan menonton televisi mungkin ya, Mas ya.
Dan media consumption habitnya sudah sangat berbeda.
Nah, itu yang pada dasarnya ingin saya jadikan momentum buat insan pers Indonesia agar kualitas.

Menjadi salah satu perisai kita untuk menjadi sebuah organisasi yang mengeluarkan quality product. Dan itu yang harus kita.
Tema utama dalam Hari Pers ini. Jadi Hari Pers ini adalah untuk mengingatkan kita bahwa insan pers harus bekerja jauh lebih kuat.
Untuk pada akhirnya mereka menjadi referensi utama dalam pemberitaan. Nah, Mas Arief, bahaya tidak sih untuk masyarakat kemudian ketika sudah mulai beralih ya?
Ke consumption medianya dari media mainstream kemudian ke media sosial untuk bisa mengakses berita.
Tentu kan tadi kembali ke pernyataan Mas Arief bahwa media sosial di luar itu kan tidak jelas regulasinya.
Bagaimana kemudian masyarakat ini seberapa bahaya kemudian perubahan pola habit seperti ini di masyarakat untuk mengkonsumsi berita?
Cukup bahaya kalau kita tidak menyadari ini semua.
Dan ini semua harus menjadi bagian dari yang disadari oleh pers mainstream sendiri.
Pers, media mainstream itu harus terus mendengungkan bahwa, hey, kita adalah sumber informasi terpercaya.
Yang lain bukan.
Karena kalau kita dapat dari Twitter, kita dapat dari sosmed yang lainnya, kita nggak tahu apakah itu hoax atau fake news atau dan lain-lain. Facebook, Instagram,
Nah, kalau misalnya sekarang media mainstream punya effort, sekarang yang harus dilakukan adalah mengkampanyekan cara bagaimana menyaring hoax.
Atau mengetahui apakah itu fake news atau bukan.
Kampanye harus jelas dan secara sistematik bersama sama harus dilakukan.
Sehingga itu yang pada akhirnya akan menjadikan garis pembatas antara media mainstream dengan media-media yang pada dasarnya harus mendapatkan penyaringan filter pertama dan kedua dan ketiga.
Untuk masyarakat bisa mengkonsumsi itu secara serius atau tidak.
Baik, Pak Margiono, ada tanggapan bagaimana tantangan kita insan pers, media mainstream melawan media-media yang tengah digemari ya oleh masyarakat.
Apalagi anak anak muda begitu yang sudah mulai agak jarang baca baca berita mainstream.
Kemarin itu di konvensi di Hari Pers itu ada beberapa pembicara.
Salah satu di antaranya dari sebuah lembaga riset yang sangat terkenal.
Yang menarik adalah pertama bahwa TV tetap menjadi sumber informasi yang paling besar.
Betulkah media sosial menggeser posisi media baik cetak?
Bahkan ada dari hasil survei itu disebutkan bahwa jumlah waktu untuk membaca koran, membaca majalah, menonton TV sama sekali tidak berkurang dengan adanya media sosial.
Yang terjadi adalah penambahan waktu bagi pembaca untuk membaca banyak media.
Yang kemudian tersebar.
Jadi yang tambah adalah waktu bagi pembaca.
Bukan berkurangnya waktu untuk membaca media cetak, mendengarkan radio atau melihat TV.
Itu menurut saya menarik.
Itu artinya menurut saya peluang untuk bagi media mainstream untuk bertahan itu sebenarnya ada.
Syaratnya seperti yang disampaikan Pak Arief tadi.
Kualitas jurnalistik kita seperti apa.
Ini memang tantangan.
Kualitas jurnalistik mungkin juga takaran pedomannya juga mungkin sudah berubah dari dulu.
Kita ini kan masih belajar jurnalistik dari ilmu yang zaman dulu.
Perkembangan sekarang nggak bisa lagi diukur dengan teori teori yang 10-20 tahun yang lalu.
Kita ngomong independensi, ngomong objektivitas, ngomong kejujuran.
Ngomong apa idealisme idealisme yang mungkin kalau diterapkan sekarang tidak mudah.
Contoh idealisme tentang independensi misalnya.
Apa sih independensi itu maksudnya?
Menurut saya teman-teman ini banyak salah juga.
Teman-teman kita, kita ini banyak salah juga orang pers.
Dipikir independen itu tidak memihak.
Jadi harusnya berpihak begitu?
Di kode etik itu disebutkan independen itu adalah keputusan kita.
Keputusan kita atas dasar nurani.
Bukan karena pesanan.
Bukan karena pesanan, bukan karena tekanan.
Atau karena
Atau karena godaan yang lain-lain.
Tetap berpihak menurut saya, independensi itu harus berpihak.
Berpihak kepada yang benar, yang diyakini benar, dan yang diyakini bermanfaat bagi masyarakat.
Itu menjadi sebuah kebijakan redaksi sendiri.
Jadi maksud saya suka salah di antara kami sendiri.
Dipikir independen.
Untuk kemudian ini kita masuk ke tahun politik.
Nanti saya juga mau ke Pak Mas Abdul Manan.
Bagaimana kemudian kita pers ini di tengah serangan dari media baru ya, new media.
Untuk bisa mengambil posisi ya.
Untuk bisa menyukseskan pilkada dan juga pilpres 2019 nanti.
Yang membedakan pers mainstream dengan yang bukan itu adalah dipikir dan tidak dipikir.
Pers mainstream, media profesional, wartawan yang profesional, mau nulis itu semua mikir.
Kalau media baru nggak mikir gitu?
Ya, lebih spontan.
Ada perencanaan berita, ada koreksi berita, ada diskusi berita, ada konfirmasi.
Jadi melalui proses yang dipikir.
Kalau yang media sosial bukan tidak dipikir, tapi lebih spontan.
Jadi dengan, maksud saya, dengan kelebihan ini seharusnya media mainstream dengan kemampuan yang menyesuaikan dengan tantangan baru.
Dengan ukuran ukuran baru juga, menurut saya masih bisa akan bertahan.
Nanti saya mau ke Mas Abdul Manan untuk bertanya langsung bagaimana kemudian tantangan dari perspektif Aji ya untuk media kita saat ini.
Apalagi di tengah dengan adanya media baru.
Apalagi kita juga memasuki tahun politik, seperti apa tantangan dari perspektif Aji untuk media kita saat ini.
Kami akan segera kembali usai jeda, Prime News akan kembali sesaat lagi.
Ada kembali di Prime News, saya ingin langsung ke Mas Abdul Manan ini menanggapi apa yang sudah menjadi perbincangan kita sejak tadi.
Bagaimana tantangan pers kita, Mas Abdul Manan, dari perspektif Aji?
Tadi sudah banyak perbincangan dari teman-teman Aji, bagaimana melihatnya?
Ya, saya ingin mungkin menambahkan apa yang disampaikan oleh Mas Arief.
Soal tren maraknya media sosial yang seolah olah akan membunuh media mainstream.
Menurut saya itu sebenarnya reaksi atas boomingnya digitalisasi aja.
Era digital ya.
Era digital dan media sosial adalah ya apa ya garda terdepannya.
Tapi saya kira yang kalau kita melihat itu sebenarnya tantangan buat media untuk.
Sebenarnya itu semacam gugatan terhadap media mainstream.
Dan tapi kalau lihat perkembangan terakhir kan kita mulai melihat bahwa ketika.
Hoax makin banyak, fake news makin banyak di media sosial.
Yang akhirnya menjadi yang diharapkan menjadi penyaring itu adalah media mainstream.
Karena punya standar SOP yang jelas ketika memproduksi.
Karena media yang berada di media sosial kan.
Bukan karya jurnalistik sebagian besar.
Mas Abdul, itu kan kemudian saat ini ya masyarakat banyak mengkonsumsi media sosial.
Untuk membenarkan apa yang mereka pikirkan.
Akhirnya kalau mereka haluan ke kiri, mereka ikut carinya yang ke kiri gitu.
Lewat sosial media ya.
Ke kanan, mencari juga ke kanan.
Mereka agak berkurang untuk ada mengecek beritanya kembali.
Saat ini medsos digunakan untuk alat kampanye politik.
Bagaimana kemudian pers kita harus berhadapan dengan itu ya?
Apalagi di tahun politik saat ini, bagaimana pers kita baik TV,
Yang punya regulasi yang jelas, radio ataupun online.
Ini bisa mengambil posisi di situ, Mas?
Ya itu pada saat itulah sebenarnya posisi wartawan, media harus kembali ke asas jurnalisme itu.
Kembali ke prinsip dasar mencari kebenaran.
Menjalankan berusaha untuk memberikan mengabdikan untuk kepentingan publik.
Jadi misalnya dalam konteks banyak berita fake di hoax di medsos misalnya.
Kewajiban pertama media adalah.
Melakukan verifikasi, bukan mengamplifikasinya.
Karena yang sering jadi masalah adalah media mainstream kadang-kadang dia mencomot media sosial.
Hanya karena banyak di tweet di media sosial.
dikonsumsi oleh publik ya
Publik akhirnya dipakai supaya.
nah ini harusnya tidak boleh
Nah, itu yang sebenarnya nggak boleh.
Dan yang ada itu ada yang kepentingan bisnis karena tahun politik.
Peluang untuk menggunakan berita berita yang sebenarnya sampah atau fake untuk kepentingan politik.
Itu juga yang harusnya.
Kalau berita, kalau media mainstream yang kemudian ada unsur unsur politiknya bagaimana Mas Didi?
Ya itu akhirnya pertanyaan kepada integritas media.
Itu kan kemudian kembali lagi ya, masyarakat akhirnya kan sudah cerdas memilih.
Ah, media ini kira-kira berafiliasi, media ini tidak, dan lain sebagainya.
Kemudian akhirnya trust itu turun, mereka beralih ke media yang lain.
Ya, saya kira makanya kalau kami di organisasi wartawan menyarankan.
Mengingatkan kepada perusahaan media bahwa perusahaan media itu basisnya adalah trust.
Nah, begitu dia misalnya partisan, dia akan menggerogoti trust itu.
Dan begitu trustnya digerogoti, itu akan berpengaruh pada bisnis.
Jadi kalau menurut kami sih media yang independen bukan hanya bagus buat kehidupan bangsa.
Tapi juga bagus buat bisnis.
Mas Arief ada tanggapan nggak Mas Arief?
Media-media kemudian agak-agak berselingkuh ke politik ini bagaimana? Apalagi di tahun politik nih kan.
Ya, overall saya setuju sama apa yang Pak Margiono sama Mas Manan ungkapkan ya.
Pada dasarnya quality journalism itu adalah atau quality editorial itu merupakan salah satu penyelamat dari media mainstream.
Karena tanpa quality journalism tidak ada lagi yang tersisa dari mainstream media.
Karena orang itu beli koran karena kita percaya kualitas editorialnya.
Orang pencet sebuah channel karena percaya kualitas editorialnya.
Orang dengarkan satu channel di radio itu karena percaya mereka mau spend waktu untuk dengarkan keputusan editorialnya seperti apa.
Apalagi untuk kaitan dengan politik ya, memasuki tahun politik.
Jadi kalau mereka sudah mencoba-coba untuk main mata sehingga mereka sudah tidak menyatakan yang benar lagi.
Karena kalau di journalism kan it's okay sama editorial.
Decision bahwa saya memihak ke pihak tertentu, tapi karena keyakinan saya.
Itu yang pada dasarnya harus dilakukan.
Tapi kalau itu saja sudah ditinggalkan, lalu menjadi partisan dan sudah meninggalkan apa namanya quality journalism principles.
Udah, saya pikir tidak ada lagi yang tersisa dari mereka.
Dan mereka akan tergerus dengan media-media baru yang hadir.
Dan siapa yang rugi? Kita semua.
Pak Margiono, ada tanggapan bagaimana tahun politik 2018-2019 media kita seperti apa?
Pers kita saat ini bagaimana?
Kan nggak ada.
Ada isu-isu media berpihak begitu.
Kan nggak ada hal baru, kan nggak ada hal baru.
Pers dan politik itu sudah sejak dari lahir sudah bersinggungan, sudah berkawan.
Dan kadang-kadang berselingkuh.
Masalahnya berselingkuh itu tuh Pak Margiono.
Ada yang kawin, ada yang berselingkuh.
Semua punya resiko.
Dari dulu pers kita ini lahir karena perjuangan, karena politik.
Jadi sebenarnya ini bukan hal baru.
Dari dulu juga ada.
Semua tinggal diserahkan kepada pasar ya.
Sekarang dulu mungkin di era-era tahun 70-an sampai era reformasi, kekuasaan adalah pihak yang mengontrol kebebasan pers.
Sekarang kebebasan pers atau apalah itu, independensi pers itu amat sangat dikontrol oleh market atau pasar.
Jadi kalau sekarang ada sebuah kantor atau organisasi editorial.
Editorial atau organisasi media yang mencoba-coba untuk mengurangi kadar quality journalism-nya.
Mereka akan dihukum oleh pasar.
Pengiklan tidak akan ada yang datang.
Penonton akan makin lama makin sedikit.
Pembaca makin lama makin sedikit.
Pendengar makin lama makin sedikit.
akan dihukum oleh pasar dengan sendiri
Dan menurut saya jangan lupa para pemilik media itu lebih peka dalam soal itu dibanding dengan para profesional. Itu.
Jadi mereka tahu.
Ini akan menurunkan.
Tapi sampai sekarang masih ada juga kemudian media media dengan aroma aroma politik itu?
Ada biasa.
Aroma politik itu kan biasa.
Mereka akan terima risikonya.
Kalau mereka mau terima risikonya kehilangan revenue dan rating, fine.
Nggak ada.
Yang penting kan begini.
Jadi independensi, pilihan politik dan lain-lain.
Itu yang penting tidak mengalahkan prinsip dasar jurnalisme.
Tidak boleh menjadi berita bohong.
Tidak boleh fitnah.
Tidak boleh tidak objektif.
Tidak objektif itu kan gampang.
Kalau gemuk katakan gemuk.
Kalau kurus katakan kurus.
Jadi mengendorse pemimpin itu juga boleh.
Menunjukkan kepada masyarakat bahwa mana pemimpin yang baik.
Mana calon yang baik.
Tapi jangan mengalahkan ya kan objektivitas.
Jangan menyampaikan berita bohong.
Mas Abdul Manan, ini ada yang mau disampaikan.
Saya kira apa? Saya setuju bahwa.
Media itu tidak harus netral.
Keberpihakan itu boleh dalam media.
Asal tidak melanggar kode etik.
Jadi misalnya harus independen.
Ini prinsip independensi saya yang penting, yang paling penting.
Karena menilai independensi itu kan misalnya dengan melihat apa dasar dia membuat berita itu.
Kalau dia membuat berita yang memuji salah satu calon.
Karena pertimbangan yang objektif.
Karena pertimbangan hati nurani.
Nggak boleh.
Dia membuat berita yang memuji karena pesanan.
Dan lagi-lagi tadi kata Mas Arief ya.
Kalaupun itu seperti itu ada media.
dengan sendirinya pasar akan menghukum
Dan saya kira orang orang media.
Pemilik media sadar itu.
Kalau pesanan politiknya pesanan politik yang ceroboh.
Yang sekedar partisan ditinggalkan.
Bos-bos TV tahu itu.
Karena itu dia juga bisa membatasi ya.
Kira-kira yang menurunkan derajat.
Kira-kira menurunkan derajat perolehan.
Tahu dia, Mas.
Jadi pers dengan politik yang memang.
Tidak bisa dipisahkan.
Sudah kawin tapi jangan selingkuh begitu.
Selingkuh juga nggak apa-apa. Ya, nggak apa.
Selingkuh dalam persoalan itu kan.
Maksudnya selingkuh begini.
Hubungan itu kan tidak mesti dijalin lewat perjanjian resmi.
Yang tidak boleh adalah.
Pelanggaran terhadap kode etik.
Pelanggaran terhadap prinsip prinsip jurnalistik.
Itu yang nggak boleh.
Dan mungkin yang lebih penting juga untuk teman-teman pers di luar sana adalah.
Semoga gaji segera naik begitu ya.
Kesejahteraan ya Mas Abdul.
Karena kesejahteraan itu berkorelasi.
Tapi jangan lupa.
Tapi jangan lupa.
Kalau kesejahteraan ya.
Kesejahteraan itu tergantung dia sendiri.
Wartawan yang tidak profesional jangan menuntut kesejahteraan yang bagus.
Kedua, tergantung kemampuan perusahaan.
Kalau perusahaannya tidak maju.
Tidak diberi kontribusi yang baik oleh wartawannya.
Mau menggaji dari mana dia?
Jadi balik ke kita-kita juga.
Baik, tentu kita berharap ada peran pers yang lagi-lagi sangat sentral ya.
Di tengah pemilu kita nanti akan berjalan 2018.
dan juga dua ribu sembilan belas
Dan lagi-lagi jangan melanggar kode etik kira-kira seperti itu.
Oh iya, jangan.
itu yang kemudian
Dan kalaupun ada.
Pasar yang akan menghukum dengan sendirinya.
terima kasih mas arief
Sudah mampir di Prime News pada malam hari ini.
Kita akan segera kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.